Semua ulah Ricky.
Itu nggak akan pernah terjadi, Sa.
Sampai Nino ngeliat sendiri.
Ini apa-apaan sih?
Ini mereka dapat foto dari mana?
Apa jangan-jangan Ricky?
Om pasti nelfon aku gara-gara Lovagram ya, Om?
Kamu ini benar-benar gila sih, Om.
Aku juga dari tadi diteleponin sama orang-orang, Om.
Dan aku juga gak tahu mereka dapat foto aku sama Elsa dari mana.
Jadi ini bukan kamu sendiri yang melakukannya?
Ya enggak lah, Om.
Aku gak segila itu, sumpah.
Aku gak tau apa-apa, Om.
Sekarang namaku dipertaruhkan, Om.
Gimana sama karir aku?
Jadi bukan Ricky.
Denger gak, Om?
Iya, Om dengar.
Oke, sekarang kamu tenang.
Biar Om yang beresin ini semua.
Om Martin pasti percaya sama gue.
Ini kita udah sampai nggak?
Berarti aku boleh buka sekarang dong?
Jangan, jangan, jangan.
Sekarang aku mau turun dulu.
Bantuin kamu turun.
Nanti sampai di tempat benar-benar tujuannya.
Baru aku buka sayang.
Ya ampun, kok lama banget sih, Ngga?
alhamdulillah udah sampai
Ini kita mau ke mana sih nggak sebenarnya?
Kenapa sih? Penasaran?
Ya iyalah, aku jadi penasaran banget kita mau ngapain dan ke mana.
Yaudah, pokoknya sekarang kamu tenang dulu.
Ikut aku ya, bentar.
Pelan-pelan. Oke, stop.
Kita udah sampai.
Ya, boleh dibuka dong.
Ya, sini aku pegang. Sorry ya.
Kalau kamu menikah sama aku, senang banget nih. Apaan sih kamu? Bentar ya. Astaga. Ini Kenapa ya? Enak nggak nasi kuningnya? Enak ya? Enak, enak.
Gitu. Itu viral banget loh, Ndin. Oh ya, emang dia ngapain?
Dia sama.
Seorang cowok yang jelas itu bukan.

Kamu. Coba aku cek dulu ya. Oh, ini kan.
Sama Ricky. Ada apa ini?
Kenapa banyak yang nge-tag aku di Lovegram ya? Di tag tapi.
Posnya udah nggak ada. Ada apa ya?
Postingan apa sih tadi? Saya udah transfer 50 juta ke akun mulut tante.
Postingan itu. Pembayaran sudah diterima ya, Kakak. Postingan sudah dihapus. Syukurlah.
Postingan itu udah dihapus sama mereka.
Saya harus segera hubungin akun gosip mulut tante.
Mereka harus take down foto Ricky dan Elsa.
Saya minta berita soal Ricky dan Elsa di take down.
Saya akan bayar 50 juta.
Kalau saja foto itu masih ada di mereka.

Aku.
postingannya sudah dihapus ya

Aduh, udah dihapus.
Ya ampun, gue lega banget.

Kalau dia udah ngeliat pasti dia marah banget sama gue sekarang.
Apa dia belum sempat melihat ya?
Kenapa postingan dihapus sih?
Kemudian juga nih admin.
Sorry kakak, ada pihak yang keberatan.
Siapa yang minta postingan di take down sih?
Siapa tahu masih ada ngetek ke gue.
Atau ada di akun gosip lain?
Semua yang nge-tag ke gue hapus.
Di akun gosip lain juga nggak ada yang ngupload foto gue sama si Elsa.
Benar-benar rapi banget kampusnya.
Si Nino udah lihat belum ya?
Kalau dia belum lihat, percuma gue susah-susah ambil itu foto.
Terus nyuruh akun mulut tante buat ngeposting di akunnya.
Kalau kesandung gimana?
Ada akun gosip.
Iya, lihat deh.
Kamu lihat kan itu?
Enggak ada apa-apa.
Hah? Gak ada apa-apa.
Kok nggak ada?
Tadi ada foto Elsa sama Ricky.
Dan mereka fotonya itu mesra banget, Mas.
Tapi kok aku nggak percaya ya?
Masa sih Elsa selingkuh?
Ya, bukannya Elsa sama Ricky memang dekat.
Buktinya Ricky tahu kan?
Ricky pernah ngehamilin Elsa, Ma?
Dulu kamu pernah bilang ke saya.
Elsa cerita ke kamu kalau dia dihamili oleh Roy.
Tapi Elsa menyangkal.
Kalau memang Elsa dan Ricky itu dekat.
Mempunyai sebuah hubungan.
Saya rasa hubungan itu baru terjalin sekarang, Din.
Jadi Ricky tahu tai lalat di tubuh Elsa itu karena.
Mereka melakukannya baru-baru ini.
Setahu aku Elsa sangat mencintai Mas Nino.
Tapi kenapa dia selingkuh sama Ricky ya?
Gak usah dipikirin.
Udah nanti aja dipikirin masalah Elsa.
Sekarang mau jemput papa mama di rumah sakit kan?
Kamu duluan ya.
Saya masih mau ada barang yang saya ambil dulu.
Ya udah, aku duluan ya.
Jennifer mana ya?
Sampai belum? Ini mobilnya.
sesungguhnya dapat nemo
Barengin ya.
Yaudah, kita langsung masuk.
Masuk aja ya.
Mumpung masih belum buka dan.
Masih sepi juga, jadi kita bisa ada kesempatan buat tanya tanya ke dalam.
Oke, tapi yang saya mau tahu itu sebenarnya kamu mau cek apa di sana?
Iya, jadi semalam itu saya ngeliat ada dua gelas di mejanya Pak Andre.
Jadi saya berpikir mungkin ada orang yang ketemu Pak Andre sebelum kita.
Dan mungkin ini juga ada hubungannya kenapa Pak Andre bisa berbohong sama kita soal cover majalah itu.
Oh, wow, analisa kamu hebat juga.
Jangan-jangan kamu ini polisi yang lagi nyamar ya?
Ya enggak lah.
Nah, dan sekarang kita mau cek rekaman CCTV nya.
Jadi kita bisa tahu siapa orang yang udah ketemu sama Pak Andre sebelum kita datang.
Tadi saya ikutin Mbak Jenny dari kantornya.
Dan ternyata dia masih ketemuan sama cowok itu lagi, Bos.
Nggak ada kapok-kapoknya ya.
Udah banget masih deketin Jenny.
Dengar ya, begitu Jenny udah gak dekat sama dia.
Kasih laki-laki itu pelajaran lagi.
Harus yang lebih keras.
Biar dia tahu rasa.
Siapa pun gak ada yang bisa rebut kamu dari saya, Jenny.
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi, Pak, Bu.
Mohon maaf Pak, Bu.
Kami sedang dalam persiapan.
nanti pukul sepuluh
10 kami baru akan.
Buka, Pak, Bu.
Kita juga ke sini memang bukan untuk pesan makanan, Pak.
Tapi saya ingin menanyakan sesuatu ke Bapak.
Soal apa ya, Pak?
Ya, jadi gini, Pak.
Kemarin itu kayaknya ada barang saya yang.
Hilang waktu saya di sini, Pak.
Kurang lebih jam 8 malam.
Bapak bisa bantu saya.
Mungkin dengan memutarkan rekaman CCTV.
Jadi saya bisa tahu kejadiannya dan.
Memastikan kalau barang saya.
Hilang di sini atau bukan.
Mari ikut saya akan pertemukan dengan.
Teknisi saya yang biasa menangani masalah CCTV.
Oh, boleh, Pak.
Ini buat kamu.
Masa saya bercanda?
Buat kamu ke kampus.
Loh, tapi kan ada mobil kampus, Mas.
Tapi ini kan lebih nyaman.
Tapi ini berlebihan loh, Mas.
Saya mau kamu dan anak kita itu nyaman.
Terus yang bawa mobil ini siapa? Aku.
Tapi kan dia kan supirnya mama.
Selamat pagi, Bu Andin.
Suruh ke sini buat nyetirin mobil barunya Bu Andin.
Terus mobil kampus gimana?
Soal mobil kampus, biar Pak Al aja yang jelasin, Bu.
Pak Yongki tetap ditugaskan oleh pihak kampus untuk mengantarkan kamu.
Tapi bedanya sekarang mobilnya dari saya.
Dan saya juga udah bicara sama pihak kampus.
Aman.
Gak usah kayak gitu deh.
Gak enak sama Pak Yongki.
Nanti Pak Yogi mikirnya saya marahin kamu.

terima kasih bu
terima kasih bu
Dulu aja Mbak Andin disakitinya sampai ambyar.
Eh, sekarang Mbak Andin dikasih mobil semiliar.
Pastikan orang yang dicintai itu pengen banget dibikin happy.
Betul, Mbak Mir.
Mas Al kan sekarang bucin.
Setengah mati sama Mbak Andin.
Alhamdulillah banget ya hoki ya Ki ya.
Lepas dari Panino, dapetnya Pak Bos.
Orangnya udah baik, ganteng, tajirnya melintir.
Mbak Andin juga orangnya baik, Mbak.
Makanya hal-hal baik selalu menghampiri.
Mbak Mir, pokoknya kita harus tetap menjadi orang baik.
Biar nasib kita beda-beda tipis gitu sama Mbak Andin.
Miliar mobil.
Mudah-mudahan lu juga dapet jodoh yang baik ya, Ki.
Pak Yongki, tolong diberesin ya.
Seneng gak?
Ada bulu mata jatuh.
Udah lihat belum dalamnya?
Mas, bagus banget ya, Mas.
Kita ke Jakarta Hospital.

Ambil lampu-lampu wasiat, lampunya punya Aladin.
Pak Bos emang dahsyat, kasih mobil ke Bu Andin.
Ih, tumben Clarissa ngechat pagi-pagi. Ada kabar apa nih? Udah lama lo gak jalan bareng.
Elsa sama fotografer itu, ya Allah. Ya Allah. Pa! Papa! Pa! Papa! Pa! Apa sih, Ma? Kok kayak orang panik gitu?
Ternyata Nino benar, Pak. Elsa selingkuh. Ini Mama baru dapat berita dari teman Mama. Ini nih, akun gosip.
Nih, coba Papa lihat. Ya kan? Astagfirullahaladzim. Berarti selama ini ketakutanku itu benar. Yang
Aku lihat di Serenity Hotel memang Elsa. Pak, jadi ternyata fotografer yang datang ke rumah itu.
Mama tuh heran banget kok Elsa tega selingkuh dari Nino sih, Pak. Selingkuh?
Tadi bilang Elsa selingkuh.
Ups, ketahuan ya.
Mbak brand ambassador skincare lagi asik berduaan sama mas model ganteng.
Kira-kira suaminya Mbak Model tahu nggak ya?
Besok bukan cuma lo doang yang tahu.
Tapi semua orang bakal tahu.
Apa maksudnya, Kisah?
Tunggu aja besok.
Astagfirullah. Jadi memang benar.
Yang bener dia selingkuh.
Postingan itu udah dihapus.
Berarti Nino nggak ngeliat.
Gue keluar kamar dulu deh sekarang.
Kamu bener-bener udah keterlaluan, Elsa.
Aku sama sekali gak nyangka.
Selama ini aku berusaha percaya dengan omongan kamu.
Tapi sekarang bukti udah sangat jelas ya.
ini gak bener sayang
ini gak bener
Aja yang gak benar.
Sadar gak kamu?
Selama ini aku udah berusaha mempertahankan pernikahan kita.
Aku berusaha dengan sangat keras, Elsa.
Orang tua aku sudah begitu sayang sama kamu ya, Elsa.
Justru sekarang kamu mempermalukan aku, Papa, Mama.
Kamu udah bener.

Aku mau lihat chat kamu dengan.
Kenapa lo kirim baju tidur itu ke suami gue?
Sesuai permintaan lo, Sa.
Bajunya dikirim karena ketinggalan.
Kamu baca ini, Sa.
Udah menambah bukti lagi.
Kalau apa yang udah kamu lakukan.
Itu melebihi batas, Elsa.
Ini bikin aku ragu.
Mungkin saja anak ini.
Bukan anak aku, Elsa.
Ini anak kamu.
jasni mau di waktukan
Aku
Aku gak akan pernah lagi percaya dengan omongan kamu.
Sampai kapan pun aku gak akan pernah percaya Elsa.
Sayang, aku gak selingkuh sama Ricky.
Ini tuh ulah Ricky.
Dia yang foto sama aku.
Dan aku yakin dia masukin sesuatu ke minuman aku sampai aku ketiduran, sayang.
Kamu lihat sendiri kan kalau aku ketiduran.
Stop membela diri kamu.
Aku gak mau lagi lihat muka kamu, Elsa.
Kamu ngomong apa sih?
Pergi dari sini.
Kamu tega ngusir aku?
Kemasi semua barang kamu.
Pergi dari sini.
Atau aku yang paksa kamu keluar dari sini.
Begitu meledak.
Mama gak nyangka.
Kalau kejadiannya seperti ini, Pak? Gimana?
Ini, Pak? Papa juga.
Gak nyangka Ma, Elsa bisa seperti ini. Aduh, Pak. Kita dibohongin.
Untuk kedua kalinya, Pak. Mama gak mau. Itu yang Papa.
Mas, mobilnya bagus banget, Mas.
Nih, atapnya bisa dibuka ya?
Mas, kepala aku bisa keluar, Mas.
Bisa ngirup udara segar.
Udah turun udah ya.
Tutup ya, banyak debu.
Nelfon Pak Yongki? Kamu tahu nomornya dari mana?
Saya tanya ke pihak kampus.
Saya belum bilang kalau Pak Yongki sebenarnya bukan ditugaskan oleh kampus.
Tapi justru oleh saya sendiri.
Saya masih rahasiain ini.
Biar kalau kamu lagi ngambek dan pergi.
Membiarkan kamu pergi sendiri.
Tapi semoga aja kamu gak ngambek ngambek lagi.
Ini rekamannya, Pak.
Dilihat dari kamera yang mengarah ke meja.
Tempat Bapak duduk kemarin malam.
Boleh di play, Pak?
Tolong di zoom, Pak.
Di bagian mejanya.
Saya pengen lihat.
Barang saya ada di situ atau enggak.
Nggak salah lagi.
Ternyata Pak Martin.
karena dalam penggunaandaya
Kemarin. Dia datang sebelum.
itu memang kenyataan yang ngomongin hati
Yang minta untuk menutupi kenyataan kalau cover.
Ricky dan Elsa itu ada. Maaf, Pak.
Kayaknya barang saya bukan hilang.
Ya, Bapak udah.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Ya Pak, silahkan Pak.
Jadi benar kalau sebelum kita datang itu manajernya Ricky ketemu dulu sama Pak Andre.
Gimana dia bisa tahu kalau kita mau ketemu sama Pak Andre?
Apa ini cuma kebetulan gitu?
Saya nggak kasih tahu tentang hal ini ke siapa pun, Ren.
Jadi mungkin memang kebetulan.
Kalau manajernya Ricky bisa minta ke Pak Andre untuk menutupi hal ini dari kita.
Soal ini malah bikin.
Memperkuat dugaan saya ke Ricky dan Mbak Elsa.
Sebenarnya ada apa, Ren?
Saya belum bisa jelasin.
Ini masalah panjang.
Dan berkaitan dengan kasus pembunuhan.
Kita nggak akan bisa bertanya ke.

Karena dia pasti tetap nyembunyiin soal cover majalah ini dari kita.
Ya, itu dia.
Kamu punya akses lain untuk mencari informasi di majalah kapal?
Saya bisa tanya ke Bu Soraya.
Untungnya Bu Soraya punya koneksi yang kuat di majalah Couple karena dia pernah bekerja di situ selama 8 tahun.
Jen, tolong ya bantuin saya ya.
Tapi ini sekarang saya harus berangkat kerja dulu.
Tapi nanti kalau udah ada info lagi dari Bu Soraya, saya akan kabarin kamu lagi.
Target sudah bergerak.
Sergap dia di jalan sepi.
Ya ampun, kamu tuh ada-ada aja deh, belum bisa lah. Kata siapa? Coba, coba. Itu ada suaranya. Suaranya apa?
Mudah-mudahan anaknya lahirnya sehat ya.
Ini udah menambah bukti lagi.
Apa yang sudah kamu lakukan itu melebihi batas.
Apa ini saatnya?
Kehilangan laki-laki yang gue cintai.
Mungkin saja anak ini bukan anak aku, Elsa.
Aku gak mau lagi lihat muka kamu, Elsa.
Pergi dari sini.
Kamu tega ngusir aku?
Kemasin semua barang kamu.
Pergi dari sini.
Atau aku yang paksa kamu keluar dari sini.
Gue hanya ingin bertahan dengan rumah tangga ini.